Pemerintahan, pertahanan dan keamanan, serta hubungan internasional.
Dalam debat calon presiden ini keduanya akan meyakinkan masyarakat Indonesia.
Untuk memilih pemimpin yang akan dilaksanakan kurang dari sebulan lagi.
Joko Widodo akan kembali berhadapan dengan sang penantang Prabowo Subianto.
Dalam debat keempat menjelang pelaksanaan pemilihan presiden 2019 pada 17 April mendatang.
Sederet tema akan dibahas dalam debat yang hanya mempertemukan dua calon presiden ini.
Gagasan dan wawasan kedua kandidat tentang ideologi, pemerintahan, pertahanan dan keamanan.
Serta hubungan internasional akan diuji pada debat kali ini.
Sang calon presiden petahana mengaku tetap akan mengandalkan pengalaman menjadi presiden.
Selama 5 tahun dalam mengulas tema tersebut.
Jokowi menyatakan di tengah masa kampanye terbuka, sulit mencari waktu khusus untuk berlatih.
Ya nanti debat saja. Ada yang ditekankan nggak, Pak?
Semuanya lah, besok kan pemerintahan, ideologi, pertahanan, sama luar negeri.
Ya cerita apa yang sudah kita lakukan lah, saya kira.
Kita.
Ada simulasi nggak, Pak? Ada simulasi nggak?
Kampanye terus simulasi kapan?
Sementara itu calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto disebut sudah amat menguasai empat tema tersebut.
Hal itu disampaikan juru bicara BPN Prabowo Sandi, Andre Rosiade, kepada detik.com.
Ia mengatakan keempat tema debat keempat sudah melekat dalam keseharian Prabowo.
Seperti Jokowi, pada masa kampanye terbuka ini, Prabowo pun tak menyiapkan waktu khusus untuk berlatih.
Komisi Pemilihan Umum pun memilih panelis yang dinyatakan kredibel mewakili setiap tema debat.
Kesembilan panelis mencakup akademikus dari beberapa perguruan tinggi di Indonesia.
Dan perwakilan koalisi masyarakat sipil.
Pertanyaan yang diajukan dibantu dirumuskan oleh sebuah focus group discussion.
Yang melibatkan beberapa LSM yang terkait dengan tema debat.
Debat keempat ini akan menjadi kesempatan bagi kedua kandidat untuk menyampaikan gagasan.
Sekaligus meyakinkan masyarakat Indonesia yang kurang dari sebulan lagi akan memilih pemimpin selanjutnya.
Dalam beberapa jam lagi, debat terbuka keempat yang mempertemukan Capres Joko Widodo dan Prabowo Subianto akan digelar.
Berbagai persiapan di Hotel Shangri-La sebagai lokasi debat masih terus dilakukan.
Debat keempat akan membahas tema ideologi, pemerintahan, pertahanan keamanan, serta hubungan internasional.
Format debat tidak banyak berubah dari debat ketiga.
Yakni terdiri dari 6 segmen dengan total durasi 90 menit.
Ada 5.000 personil gabungan dibagi menjadi 4 ring dan siap mengamankan jalannya debat.
Debat keempat akan dipandu oleh moderator dari media penyelenggara.
Yakni Zulfikar Nagi dan Retno Pinasti.